Pemutar ininya, pemutar projectionnya gitu. Perang hanya menyengsarakan. Kemudian kalau audio.
Dunia politik tahun 2022 diramaikan dengan sejumlah kabar.
Ikut dalam kegiatan lansia.